Bayi terlahir di RSUD Jombang bertepatan dengan hari ulang tahun ke-78 Republik Indonesia.
Dari 6 bayi tersebut, 2 orang terlahir normal dan 4 bayi melalui proses operasi.
Bayi terlahir pada 17 Agustus 2023 di Rumah Sakit Umum Daerah Jombang, Jalan Wahid Hashim, Jombang, Jawa Timur.
Beberapa bayi mungil itu ditempatkan di ruang perawatan dan juga di ruangan bersama sang ibu.
Salah satu ibu bayi mengaku senang dengan kelahiran putri pertamanya.
Tepat pada momen peringatan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia.
Proses persalinannya yang normal itu pun tidak direncanakan sebelumnya.
Sang ibu berharap anaknya kelak menjadi kebanggaan orang tua, bangsa, dan negara.
Alhamdulillah senang, Mas. Tidak ada lahiran normal.
Berarti normal semua.
Ini putri keberapa ini?
Semoga menjadi kebanggaan lah.
Sementara itu, menurut Kepala Ruangan Drupadi RSUD Jombang,
Dari enam bayi tersebut, dua orang lahir melalui proses persalinan normal dan empat bayi dilahirkan melalui operasi.
Meski begitu, hal itu tidak direncanakan sebelumnya.
Bayi-bayi tersebut kini dalam kondisi sehat.
Dan hanya satu orang yang membutuhkan perawatan karena menderita sesak.
Ini yang lahir spontan ada dua.
Yang lahiran SC ada
Yang satu tadi ada yang lahir spontan itu.
Karena bayinya sesek, jadi di ruang perawatan khusus bayi baru lahir.
Pihak RSUD Jombang juga memberi bingkisan kepada ibu yang melahirkan pada momen Hari Kemerdekaan.
Kemerdekaan Republik Indonesia sebagai kado spesial.
Agung Wibowo, Jombang, Jawa Timur.